Keinformasi lain, Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno menyebut sejumlah kriteria pengganti Zulkifli Hasan sebagai Wakil Ketua MPR.
Satu nama yang sudah disiapkan adalah kader senior PAN dengan rekam jejak dan loyalitas tinggi kepada partai, saat ini duduk sebagai anggota DPR.
Belum bisa memastikan adanya kriteria tertentu yang menjadi bahan pertimbangan beliau.
Tetapi saya kira kalau kriteria-kriteria yang secara umum, yaitu tentu berkaitan dengan senioritas, berkaitan dengan rekam jejak, berkaitan dengan loyalitas kepada partai, berkaitan dengan kegiatannya dan aktivitas yang bersangkutan sebagai anggota DPR.
Jadi berbagai kriteria lah, tetapi pada akhirnya Pak Zul memiliki kriteria khusus saya pikir, dan.
dan berkaitan dengan senioritas berkaitan dengan rekam jejak berkaitan dengan loyalitas kepada partai
Diputuskan oleh Pak Zul, kita semua.
Tegak lurus mengikuti apa yang telah.
Diputuskan oleh ketua umum. Oke.